Mata uang rupiah pada 2019 diperkirakan akan bergerak pada rentang 14.500 sampai 15.000 rupiah per dolar Amerika.
Pemerintah perlu waspada pelemahan rupiah yang terjadi pada semester 2 nanti.
Yang lebih dominan dipengaruhi faktor global dibandingkan faktor politik di dalam negeri pada tahun ini.
Ekonom BCA David Sumual mengatakan rupiah saat ini sudah menunjukkan kedudukan fundamentalnya.
Penguatan rupiah ini akibat gencatan senjata dari perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Sementara indikator perekonomian nasional cukup bagus kecuali defisit transaksi berjalan yang masih bengkak.
Tahun 2019 rupiah akan bergerak di rentang 14.500 sampai 15.000 rupiah per dolar Amerika sampai semester 1.
Namun pada semester 2 perlu waspada karena penguatan rupiah akan dibayangi kelanjutan penaikan suku bunga The Fed sampai dua kali.
Sedangkan di tahun politik, pergerakan rupiah tidak akan terpengaruh oleh faktor Pilpres.
Datang. Karena melihat sejarah pemilu sebelumnya yang berjalan kondusif, pelaku pasar lebih cenderung melihat kebijakan ekonomi yang akan dibuat oleh kedua paslon.
Sebenarnya sih yang lebih dilihat itu masalah kebijakannya.
Apakah ada perubahan kebijakan ekonomi yang mendasar begitu ya, yang terjadi akibat dari pemilu tersebut.
Kalau misalnya kita lihat nanti mungkin dari platform kebijakan.
Dari masing-masing calon ya.
Kalau platform kebijakannya tidak banyak ada perubahan, saya pikir tidak akan banyak mengganggu arah kebijakan ke depan.
Nah, itu makanya pentingnya ada semacam blueprint ke depan dari masing-masing calon.
Dan sebaiknya juga sebenarnya dikuatkan melalui semacam undang-undang kalau dulu GBHN gitu ya.
Sehingga arah kebijakan ke depan itu lebih jelas buat investor maupun masyarakat secara keseluruhan.

sehingga arah kebijakan ke depan itu lebih jelas buat investor maupun masyarakat secara keseluruhan